Bagi warga Jakarta yang biasa hilir mudik di sekitar Kuningan,
Sudah pasti tentu mengenal kemacetan kawasan Mampang Kuningan.
Terutama saat jam sibuk pagi dan sore hari.
Lalu bagaimana perbandingan Jalan Raya Mampang hingga Kuningan?
Pada saat setelah dibuka untuk kendaraan pada Rabu 11 April.
Apakah lancar sesuai harapan atau masih padat?
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama melaporkan. Senin, 9 April 2018. Banyaknya pengguna
korespondensi nenon indonesia albi pratama melaporkan

Yang juga dikerjakan di kawasan ini. Salah satu solusi yang dibuat oleh Pemprov DKI Jakarta untuk mengatasi kemacetan parah di jalur ini.
Adalah dengan dibangunnya jalan lintas bawah atau underpass Mampang Kuningan.
Jalan ini diperuntukkan untuk sejumlah kendaraan.
Dari arah Mampang menuju Kuningan dan juga sebaliknya.
Meski pada Senin 9 April 2018, jalan ini belum bisa digunakan.
Tapi sejumlah spanduk informasi mengenai waktu uji coba underpass.
Sudah mulai dipasang di sejumlah titik yang ada.
Kemacetan arus lalu lintas di Jalan Raya.
Mampang Perapatan sampai dengan Kuningan.
Mungkin sudah menjadi pemandangan biasa yang dirasakan oleh para pengendara sepeda motor.
Roda 4 dan juga bahkan bus Transjakarta yang seharusnya tidak terkena macet.
Bahkan jarak sekitar 2 km dari Mampang sampai dengan Kuningan.
Yang seharusnya bisa ditempuh dengan waktu 10 menit saja.
Di kecepatan rata-rata 40 sampai dengan 60 km per jam.
Ini bisa ditempuh dalam waktu 1 jam.
Benar-benar memakan waktu yang cukup banyak, bukan?
Nah, jika nantinya jalan lintas bawah ataupun underpass Mampang Kuningan ini
Sudah dibuka untuk umum, kita akan coba bandingkan.
Apakah pemandangan seperti di sebelah kanan saya ini?
Masih terus akan terjadi atau justru sebaliknya menjadi lebih lancar ataupun lebih lengang. 11.
Pukul 6.20 waktu Indonesia Barat.
Jalan lintas bawah yang dibangun sejak November 2016 ini.
Dibuka oleh Dinas Bina Marga, Dinas Perhubungan,
Dan Kepolisian Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Sejumlah kendaraan pun mulai melintasi jalan dengan panjang 827 meter.
Yang membelah Simpang Mampang dan Simpang Kuningan sekaligus.
Tanpa terhambat lampu lalu lintas dan pertemuan arus.
Saya pun mencoba untuk menelusuri jalan baru yang dibangun dari anggaran Provinsi DKI Jakarta.
Sebesar 183 miliar rupiah ini.
Nampaknya walaupun sudah difungsikan dan juga sudah ada papan penunjuk arah yang sangat jelas di sana,
Masih ada sejumlah pengendara yang kebingungan.
salah satunya adalah pengendara motor di sana
Yang mungkin terlewat ketika hendak menuju ke arah Mampang.
Tetapi harus menggunakan ram yang mengarahkan ke kawasan Tendean dan juga Pancoran.
Ram ini adalah bagian yang ada dari underpass dengan total anggaran APBD sebesar 183 miliar rupiah.
Yang dianggarkan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk melakukan pembangunan underpass ini sendiri.
Di mana selain adanya ram di jalur kawasan Kuningan menuju Mampang.
Dan juga dari arah Mampang menuju Kuningan.
Masyarakat ataupun pengendara juga bisa melihat dinding-dinding.
Dari underpass ini terdapat beberapa ornamen-ornamen yang otentik dengan ciri khas Betawi.
Seperti nyur melambai, di bagian atasnya juga ada gigi balang seperti yang ada di rumah-rumah Betawi.
Setelah melakukan penelusuran di sepanjang jalan lintas bawah ini,
Terlihat bahwa telah terjadi perubahan situasi lalu lintas yang cukup signifikan.
Kendaraan dari arah Mampang menuju Kuningan lebih lancar dibanding pada beberapa hari sebelum uji coba dilakukan.
Meski sempat ada kebingungan pengendara dan kemacetan pada awal pembukaannya,
Namun, seiring berjalannya waktu, lalu lintas di Jalan Mampang terpantau lancar.
Tidak hanya di kawasan Jalan Mampang saja, lalu lintas terus mengalir hingga ke jalur underpass.
Bahkan setelah masuk di kawasan Jalan HR Rasuna Said di kawasan Kuningan.
Jalur yang memang sangat dinantikan oleh pengendara selama setahun terakhir.
Akhirnya menjadi sebuah solusi kemacetan parah yang ada di kawasan ini.
Terus terang saya udah lewat sini bertahun-tahun banget.
Dan di sini kemacetannya kayak nggak ada solusi gitu.
Jadi menurut saya sih underpass ini solusi yang bagus ya buat memperlancar dari arah.
Karena kita tahu traffic dari arah selatan itu banyak banget yang mau ke mereka yang kaum komuter yang ke arah pusat.
Dan pasti di sini pusat kemacetannya. Gitu.
Alah, gila Mas, macet.
Ya, alhamdulillah sih bikin lancar sih, Mas.
Ya kalau bisa sih dibanyakin dah.
Dengan dibukanya jalan lintas bawah Mampang Kuningan ini,
Rencananya akan ada pengaturan lampu lalu lintas guna mengurangi tersendatnya kendaraan.
Di simpang-simpang jalan.
Konsekuensi memang di dalam pengoperasian underpass ini kita melakukan beberapa rekayasa lalu lintas.
Rekayasa lalu lintas yang kita laksanakan hanya bersifat pengaturan fase untuk traffic light.
Tidak hanya di Simpang Kuningan, Simpang Mampang maupun sampai dengan Simpang Duren 3 kita lakukan pengaturan.
Jalur underpass Mampang Kuningan yang akhirnya diuji coba.
Artinya, 6 PR proyek infrastruktur jalan Pemprov DKI Jakarta periode 2017-2018 telah rampung seluruhnya.
Meski ada sejumlah keterlambatan dalam waktu penyelesaiannya hingga bisa digunakan oleh masyarakat.
Meski begitu, bukan berarti Pemprov DKI Jakarta bisa bersantai.
Karena masih memiliki segudang tantangan lainnya untuk mengatasi kemacetan dengan skala yang lebih besar.
Yakni meminimalisir kemacetan dengan memaksimalkan moda transportasi umum di ibu kota.
Albi Pratama, Jakarta.